Ketua Harian Partai Gerindra Sufmi Dasko Ahmad menyebut bahwa pernyataan Prabowo yang merasa sering dikhianati.
Dalam ulang tahun Gerindra ke-15 pada Selasa lalu disebabkan oleh sejumlah dinamika politik.
Dasko mengatakan banyak yang membuat kesepakatan dengan Prabowo, namun tak dipenuhi.
Bahkan salah satunya adalah perjanjian yang dilakukan secara tertulis.
Namun ia tak merinci siapa tokoh yang dimaksudkan oleh Prabowo.
Apa yang disampaikan Pak Prabowo kan secara umum ada beberapa kejadian.
Ya namanya politik yang dinamis itu ya jangankan pembicaraan lisan.
Kadang-kadang apa yang tertulis juga bisa meleset.
Nah, oleh karena itu Pak Prabowo selalu mengajarkan kepada kami bahwa politik itu harus mengikuti realita.
Jadi jangan kemudian kita menjadi baper.
Karena kemudian.
Ya, ini kan berapa kali juga ada yang tertulis.
Menyatakan ini itu tapi kemudian nggak ditepati.
Ataupun pembicaraan lisan kan sering kali begitu.
Pak Prabowo mengajarkan kepada kami selalu untuk ya berbesar hati.
Yang penting kita nggak begitu kan, begitu aja.